Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor Jakarta Pusat menjatuhkan vonis bersalah terhadap terdakwa kasus suap perancangan peraturan daerah terkait reklamasi Muhammad Sanusi.
Dalam persidangan Kamis siang, Majelis Hakim yang dipimpin Supeno menghukum mantan Komisi D DPRD DKI Jakarta ini dengan 7 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah.
Subsidiar 2 bulan kurungan.
Vonis hakim lebih ringan daripada tuntutan jaksa, yakni 10 tahun dengan denda 500 juta rupiah.
Sanusi diputus bersalah menerima suap dan melakukan pencucian uang hasil korupsi sesuai dengan dakwaan.
Selain itu, barang bukti berupa aset milik Sanusi sebagian disita negara dan sebagian lagi dikembalikan kepada nama sesuai kepemilikan.
Sanusi menerima vonis dan merelakan asetnya disita oleh negara.
Kan harum. Saya secara pribadi nggak ada masalah. Saya
Alhamdulillah, ini yang terbaik buat hidup saya.
Jadi kalau saya minta pikir-pikir karena kan Bang Maqdir Ismail sebagai pengacara saya yang utama nggak hadir.
Dia harus diskusi sama dia, menghargai bahwa hasil kerja mereka, Pak Maqdir dan teman-teman yang harus saya hargai.
Tapi pada prinsip saya nggak ada masalah.
Saya hadir di sini, Allah yang ngatur.
Bukan KP yang rampas kok.
Jadi yang dirampas itu bukan sama KPK.
Tapi Allah yang rampas.